Ketua Komisi 10 DPR RI Syaiful Huda menyebut siapa pun yang jadi Ketua Umum PSSI periode mendatang punya pekerjaan rumah yang tidak sedikit.
Dua poin utama menurutnya adalah penuntasan tragedi Kanjuruhan dan pembenahan industri sepak bola.
Kita lihat aja, kan masih ada waktu sebulan.
Tapi sekali lagi prinsipnya siapa pun ketua umum PSSI-nya harus membawa misi perubahan, pengelolaan manajemen bola yang lebih baik, dorong industri sepak bola yang lebih baik.
Nah, untuk dapat mendorong industri sepak bola yang lebih baik kan, jujur saja kita belum punya SDM yang mumpuni.
Yang punya kemampuan, yang expert di bidang itu.
Karena itu saya dorong supaya Ketua Umum PSSI terpilih kerjasama dengan Kemendikbud.
Bikin prodi-prodi terkait dengan sains sport yang ngurusi soal bagaimana supaya industri sepak bola kita terbaik.